Hutan di Kalimantan Barat kembali terbakar.
Sejak 26 Juli, kebakaran hutan dan lahan terus meluas di 14 kabupaten kota.
Bahkan api mulai menjalar ke permukiman dan mengancam keselamatan warga.
Di antara pihak yang bertugas memadamkan api ada Palang Merah Indonesia.
Di Kabupaten Kuburaya, PMI bergabung dengan Satgas Operasi Pencegahan dan Penanganan Kebakaran Hutan dan Lahan.
Selain menerjunkan relawannya, PMI juga membawa peralatan pemadam yang cukup lengkap.
Meskipun semua itu ternyata belum cukup untuk cepat memadamkan api.
Cuaca panas dan lokasi yang sulit dijangkau.
Serta sulitnya mendapatkan air membuat proses pemadaman menjadi sangat lamban.
Belum lagi kebanyakan lahan yang terbakar adalah lahan gambut.
Hari ini hari ke-6 kita berada di lokasi lahan terbakar.
Kita bersama tim Palang Merah Indonesia sudah memadamkan lahan.
Ini cukup luas, lebih dari 5 hektar terbakar.
Sebelumnya sebelah kiri kita sudah terbakar.
Sekarang kita coba untuk mengblocking di area sebelah kanan kita.
Karena api menjalar ke lahan gambut dari bawah.
Kesulitan kita akses untuk masukkan sumber air ke selang cukup sulit karena jarak cukup jauh.
Yang kedua, panas terik.
Yang ketiga, asap yang begitu pekat dari bawah tanah gambut.
Hingga keluar.
Ini masuk ke hari 6 lahan terbakar.
Kita terus bergerak untuk memadamkan lahan terbakar ini bersama relawan gabungan.
TNI, BPBD, Polri, relawan Damkar, Manggala Agni, LHK, dan lainnya.
Kebakaran hutan dan lahan juga memicu terjadinya krisis air.
Banyak mata air yang kering, akibatnya warga sulit mendapatkan air bersih.
Untuk itu, PMI berusaha membantu dengan mengirim air bersih ke sejumlah daerah di Pontianak dan Kabupaten Kubu Raya.
Sebagai organisasi kemanusiaan, kehadiran Palang Merah Indonesia sangat dibutuhkan.
Tidak hanya mengelola darah, PMI juga memiliki tugas mulia dalam membantu pemerintah dan masyarakat yang terdampak bencana.
Maupun penyediaan mobil ambulan gratis serta pelayanan sosial kesehatan lainnya yang bersiaga 24 jam.
Adi Saputro, Kuburaya, Kalimantan Barat.